Gudang di mana bantuan dari Bapak Ibu sebanyak kurang lebih ada 18 palet yang saat ini berisi obat-obatan.
Dan kami berada di gudang di mana bantuan dari Bapak Ibu sebanyak kurang lebih ada 18 palet yang saat ini berisi obat-obatan.
Sudah siap untuk dilakukan proses pengiriman.
Jadi di luar sudah menunggu truk yang akan mengangkat bantuan-bantuan ini.
Berangkat dari pergudangan di Kairo menuju ke jalur Rafah dan selanjutnya akan masuk ke jalur Gaza.
Kita doakan agar perjalanan ini berjalan dengan lancar, tidak mendapat hambatan, dan juga bisa diterima dan dimanfaatkan di dalam dengan sebaik-baiknya oleh saudara-saudara kita di jalur Gaza.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.